Iya Pur, ada apa?
Nggak ada orang.
Maaf atuh Pur, saya nggak bisa bantu.
Lagi nyari alamat.
Siapa tahu dia lagi nganggur.
Sendiri aja, coy.
Berdua ah sama kamu.
Gimana persiapan lomba-lomba besok?
Pertanyaan kamu basi, cuy.
Kamu mah dendaman cuy orangnya cuy.
Ya pernah be.
Sekarang gue lagi sedih nih.
Sedih kenapa, Be?
Anak gua si Jamilah.
Rujuk lagi sama lakinya.
Anak rujuk kok sedih, be.
Ya, gimana kagak sedih.
Kan lu tahu gue bakal kesepian.
Ya, seperti itu.
Seperti apa lagi?
Banyak banget.
Helm dong.
Oke. Maaf Pur, oke-nya saya.
Ada penumpang bantuan di cancel.
Kesel, kesel.
Saya di lapangan, Pak.
Gua di lapangan juga nih.
Di belakang Pak RW.
Lu mah bercanda aja, Pur.
Besok lomba sama panggungnya udah mau dimulain.
Tapi kok belum ada apa-apanya?
Iya Pak, maaf.
Soalnya semuanya saya ngerjain sendirian.
Panitia yang lain pada kabur.
Makanya kalau pilih panitia itu.
Jangan yang punya banyak kerja.
Tapi pilih yang banyak waktu.
Kayak teman-teman tukang ojek lu tuh.
Justru si Ojak sama si Tisna sekarang lagi sibuk bawa penumpang.
Pak RW bantuin saya ya.
Masa gue juga yang harus turun tangan?
Pak RW bantuin ini aja.
Baik, Pak, saya ke sana.
Maaf Pur, saya dipanggil Pak Lurah.
Kamu kerjain sendiri aja ya.
Ayo dah, dah, dah.
Gue mesti ke pasar belanja.
Helmnya belum tadi pakein.
Lah, ini masih kosong.
Kalau begini mah kapan mulai lombanya?
Kalau gitu gue nggak jadi ngomong.
Ya Pur, ada apa? Nggak ada orang. Maaf atuh Pur, saya nggak bisa bantu. Lagi nyari alamat.
Coba aja kamu telepon ojak, siapa tahu dia lagi nganggur. Ih. Maaf atuh Pur, kamu jangan marah.
Ih. Waduh.
Bang, nanti buka rapat buat dagang ya.
Enak kenapa? Ya abang kan kagak bantu-bantu di sono. Ih, itu namanya bukan yang nggak enak, tapi malu.
Malah pacaran di sini kalian berdua.
Kalau bukan abang, siapa dong yang buka lapak dagangan Tati? Iya, ntar abang yang buka.
Bareng-bareng deh, Bang. Emang kenapa?
Sekali lagi, Bunga.
1 menit 23 detik.
Eh, lu sama Cencen bantuin gue masang bendera sama bulbul.
Cen, kamu jangan nanti tangan kamu lecet.
Ah, jangan-jangan apaan? Udah pasang semua berdua.
Apaan sih, Mot?
Gue kira udah banyak orang di sini.
Rupanya masih sepi. Gua panggil lain ya.
Ah, nggak usah. Lu bantuin gue masang bendera.
Orang suruh masang bendera malah pacaran kalian.